Ini nih satu lagi.
Iya. Ini total berapa? Iya.
ya allah amat
Si itu siapa?
Tumben lu sendirian, si Michael mana?
Tuh si Michael lagi nemenin Nya.
Biasalah ye, kalau mau deket-deket arisan.
Mau ke mana sih? Jangan kabur dong.
Apa.
Aduh.
Aduh, lu mau kabur ke mana sih?
Michael, Michael.
lu mau kemana
Aduh, ngalangin aja.
Ya Allah, Meka.
Mau ke mana sih? Michael!
ih ketangkep juga lu
lu kenapa ya
Dah, kenapa dah?
Ini gara-gara lu nih, tau gak?
Semenjak gua kenal ayam lu sama lu.
Gue jadi sering sial kayak begini.
Udah mulai sekarang pokoknya lu 5 meter jaraknya sama gue dah.
Gua nggak mau tahu.
Kok jadi gue?
Pan tadi gue lagi ngejar Michael.
Bodo amat, pokoknya 5 meter.
Kenapa deh? Ah.
Pakai kabur segala.
Jadi marah dah si Benny.
Bagaimana cerita?
Tuh ya si Benny.
Nyuruh gue jauh-jauh dari dia.
Mana jaraknya 5 meter coba?
Lo pan tahu.
Jarak 1 meter aja.
Gue tuh udah merana.
Apalagi 5 meter.
Bagaimana cerita?

Kalau lu kagak bangun ntar hidung.
Apaan sih, Nya? Ah.
Ada situasi.

Ah, ayo mau tidur lagi aja. Lu bangun dulu, bangun. Gue servis hidungnya. Iya. Aduh, bentar, bentar, Nyak. Ih. Nyak, Nyak. Ih, ada apaan sih, Nyak? Katanya ada situasi gawat darurat.
Kenapa kita jadi kemari?
Berisik banget lu.
Ini emang gawat darurat.
Lebih-lebih dari gunung meletup.
Nyak punya mandat nih buat lu.
Sama toples kocokan arisan di rumahnya si Leha.
Kudu gua yang dapet.
Buat nambahin modal buka warung nasi uduk.
Ya, nasi uduk.
Emang itu dia maksudnya.
Jadinya bangunin aye.
Bakal beginian doang ya.
Kagak penting banget sih.
Udah ah, aye mau tidur lagi aja.
Gua, si Michael gua.
Papak sekarang. Lihat gue rebus.
Daging sampai pada murah.
Kulitnya gue seset, gue jadiin bedug.
Ya Allah, Nyak. Nyak kejem bener sih.
Itu Michael, soulmate-nya Aye.
Makanya lu kudu tukerin nih toples.
Sama toplesnya si Leha.
Buat menjamin keberhasilan.
Aduh, ya Allahnya.
Bikin berabe aja deh ah.
Itu Mpok Leha pan kakaknya Benny.
Gue harus masuk dalam rumahnya.
Kalau kepergok sama Benny, bagaimana ceritanya?
Bisa berabe semuanya.
Siapa yang lempar tuh?

Gue udah bilang lu jangan deket-deket sama gue.
Lu malah lewat depan rumah gue, ngapain lu?
Ngukur jalan aja sih.
Kan gue bilang 5 meter.
Ini 4,5 nih. Mundur dikit.
Bilang sayang. Nah, serah lu mau ngapain.
Pokoknya gue bilang 5 meter ya. 5.
5 meter ya?
Sono dikit.
Gimana ya?
Gue harus cari cara nih.
Tapi bagaimana ya caranya?
Mendingan gue pura-pura aja.
Papasan sama Poleha. Abis itu.
Gue tanya-tanya soal toples arisannya.
Berisik lo, kagak tau apa.
Itu yang Oh, ini.
Ini satu lagi.
Iya. Ini kata Iya.
Kayaknya enggak.
Bang.
Tumben lu sendirian, si Michael mana?
Entuh si Michael lagi nemenin Nya.
Biasalah ya, kalau mau deket-deket arisan.
Masak aja kudu ada yang nemenin, Pok.
Iya, berhubung ayah lagi pergi.
Si entu Michael dah jadi korban.
Si Michael diajak ngobrol.
Eh, bujuk ya.
Gak sekalian panci ama itu kuali diajak ngobrol.
Nah, itu toplesnya juga.
Mpok yang pegang berarti ya?
Ya iyalah pastinya.
Makanya ayah taruh baik-baik.
Ayo taruh di mana?
Di lemari kamar biar aman.
Empo mau masak dulu.
Udah sedep bener. Hati-hati ya, Pok. Iya, dah. Nah. Aduh. Mana nih ya?
Hahaha.
Apa salahku, apa salahku?
Diriku.
Suara apaan tuh ya?
Tak ada yang mau.
Gak ada apa-apa.
Ya. Untuk jadi. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ih, ih, kucing ih.
Lo jadi ngerusakin topeng gue begini.
Aduh.
Aduh.
Tapi untung aja.
Tuh Hansip tadi kagak ngeliat gua ya?
Bisa gue pakai deh.
aduh gimana ya
Aku
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.